Inilah Nurul Taufikur Rohman.
Saya Nurul Taufik Rohman, peneliti tua dari LIPI.
Saya ingin membasmi COVID dari bumi Indonesia.
Pemerintah menyatakan pandemi ini sebagai bencana nasional.
Virus corona memang belum hilang dari Indonesia.
Bahkan jumlah penderita yang positif telah melampaui angka 100 ribu orang.
Menurut laporan dari WHO, virus COVID-19 bahkan dapat menular melalui udara.
Atau disebut dengan istilah airborne.
Hal ini membuat lingkungan dengan sirkulasi udara tertutup.
Seperti rumah sakit, perkantoran akan menjadi wilayah yang rawan penularan.
Kondisi ini membuat Nurul berpikir keras untuk berinovasi.
Nurul kemudian membuat larutan propolis dengan teknologi nano.
Setelah mencari ide serta mendapat bantuan dari rekan kerjanya,
Nurul membuat mesin pembersih udara bernama NDCM.
Ini adalah Nano Desinfektor COVID mesin.
Mesin ini dapat menangkap
Virus dari udara dengan blower ini, kemudian dimasukkan ke dalam sini.
Disemprot dengan nozzle yang berisi desinfektan.
Kemudian membunuh virus dan diyakinkan virus mati di dalam sini.
Tapi efisiensi mesin ini masih 80% ya.
Kayaknya kita perlu kerja keras lagi.
Akhirnya, Nurul berhasil menyempurnakan NDCM.
Mesin ini menyedot udara yang berisi virus di ruangan ini.
Dengan mesin blower yang sangat besar.
Masuk ke dalam sini, kemudian
Dimasukkan di sini, dibunuh, disemprot dengan nozzle.
Ini dengan Deng Vektan.
Ditambah lagi dengan nano titania.
Yang dikombinasi dengan UV vis.
Sehingga diyakinkan efisiensi mesin ini membunuh virus mendekati 100%.
Pada ruangan berukuran 6 x 6 meter persegi.
Dan karena hak paten alat ini sudah keluar,
Kini Nurul bisa bernafas lega. Segar.